Hari Jumat pukul 20.
Akan menyewa lahan tebu yang tidak sesuai dengan permintaan korban.
Itu adalah awal mula kejadian cekcok.
Yang mana korban pernah mengirimkan uang.
Sebesar 50 juta ke tersangka.
Dan pengirimannya itu dalam bertahap.
Tidak dalam satu pengiriman.
Untuk digunakan membeli sebidang tanah di daerah Wajak.
Namun ketika ditanyakan terkait perkembangan.
Pembelian tanah tersebut.
Diketahui bahwa tanah tersebut tidak pernah dibeli.
Dan terkait uang yang sudah dikirimkan.
Sejumlah 50 juta pun sudah dinyatakan habis.
Atau sudah digunakan.